Ya, bukan saja hanya dari makanan, aktivitas fisik, usia, jenis kelamin.
Ternyata juga faktor genetik memiliki peran besar dalam metabolisme nutrisi, juga terhadap penyakit.
Nah, ada tren diet, yakni diet berbasis pemeriksaan genetik atau nutrigenomik.
Yang bisa menawarkan solusi sehat untuk Anda. Ini liputannya.
Kerap menjajal beragam diet untuk menjalani hidup sehat, tapi hasilnya masih belum sesuai harapan Anda.
Program diet mengalami revolusi dari masa ke masa.
Metode ini dianggap paling populer untuk memangkas berat badan.
Penelitian tentang diet pun berkembang, salah satunya nutrigenomik, diet berbasis pemeriksaan genetik atau DNA.
Ini merupakan adaptasi dari diet yang disetujui oleh dokter-dokter spesialis gizi.
Jadi dari healthy balance diet.
Dan juga kita intinya sih lebih personalized, jadi lebih personal ke setiap pasien.
Nanti setiap pasiennya sudah pemeriksaan genetik, kemudian di sekarang ada masalah kesehatan apa, itu kita sesuaikan.
Makanan yang masuk dianggap sinyal yang dapat mempengaruhi aktivitas gen.
Bagaimana cara kerjanya?
Setelah puasa 30 menit, dilakukan pengambilan sampel yang diambil.
dan diambil dari kesehatan gen
Liur melalui tabung khusus yang sudah dilengkapi larutan pengawet.
Sampel akan dikirim ke laboratorium di Kanada untuk mendapat profil lengkap DNA.
Nutrigenomik memakan biaya sekitar 12 juta rupiah, namun peminatnya tetap banyak.
Terlebih pemeriksaan DNA cukup dilakukan sekali seumur hidup.
Wilsa salah satunya. Setelah ia melakukan tes, kini anaknya yang berusia
Tahun juga menjalani tes nutrigenomik.
Ini keinginan dari saya, karena kalau misalnya dari kecil dia bisa kita kasih tahu.
Cara makan yang baik, apa yang baik buat badan dia, lalu olahraganya yang tepat juga apa.
Menurut saya bagus sekali, itu semacam investasi yang menurut saya nilainya luar biasa banget, Mbak.
Pas dikasih tahu nggak pakai suntikannya mau.
Hasil akan diterima pasien setelah satu bulan.
Dari hasil pemeriksaan DNA, penentuan diet, pola makan, asupan nutrisi,
Serta olahraga yang tepat mulai dioptimalkan.
Yang pasti adalah pemeriksaan ini personalized, jadi sangat personal, setiap orang akan beda.
Kemudian kita juga lebih pengennya lebih ke arah preventif.

Sebelum orang itu sakit diabetes, sebelum orang itu sakit jantung ataupun kolesterol yang tinggi.
Kita udah tahu nih gennya seperti apa.
Jadi kita bisa berusaha mencegahnya, yang paling bagus kan tanpa obat kan.
Harus misalnya dengan makanan dan juga kegiatan aktivitas fisik seperti itu.
Eksplor DNA Anda dan jadilah jenius dalam menerapkan pola makan sehat dan olahraga yang efektif dan tepat.
Tentunya yang sesuai.
Yesi Pasha, Jakarta.